Video curahan hati seorang buruh migran asal Grinsing, Kabupaten Batang, Jawa Tengah.
Yang bekerja sebagai asisten rumah tangga di Hong Kong beredar di media sosial.
Dalam videonya, TKW ini merasa resah lantaran ketakutan dengan virus corona yang tengah mewabah.
TKW tersebut pun meminta bantuan Bupati Batang untuk bisa membantu mengirimkan masker yang saat ini langka.
Resah, gelisah, antri sampai 3 atau 5 jam.
Inilah curahan hati Nurfayati, salah seorang tenaga kerja Indonesia di Hong Kong.
Dalam video berdurasi 8 menit 40 detik, TKW asal Batang, Jawa Tengah ini berharap agar bisa mendapat masker.
Saya itu berusaha minta bantuan.
Sebab sejak virus corona menyebar pada Januari lalu,
Stok masker begitu sulit didapat.
Saat ini harga satu box masker di Hongkong mencapai 1 juta rupiah.
Nurfayati meminta bantuan Bupati dan Wakil Bupati Batang untuk bisa mengirimkan masker ke Hong Kong.
Setelah melihat video tersebut, sang ibu Sunarti mengaku cemas dengan kondisi anaknya.
Saya mengkhawatirkan keadaan anak saya.
Karena di sana sekarang sudah musimnya itu virus corona.
Kalau di sana memang tidak ada masker, Bu?
Tapi terlalu mahal. Gitu.
Sudah pernah ngabari rumah?
Bapak Bupati agar bisa mengusahakan itu masker-masker untuk dibawa ke sana. Gitu.
Nurfayati mengaku sebelumnya juga sudah meminta bantuan pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Namun belum juga ada jawaban.
Saktio Dimas, Batang, Jawa Tengah.